Setelah berkeliling di kota Bandar Lampung selama beberapa hari,
Saya melanjutkan perjalanan menuju Kota Pempek, Palembang.
Perjalanan melalui tol Trans Sumatera dari Lampung ke Palembang menempuh jarak kurang lebih 300 km.
Salah satu hal yang perlu diperhatikan ketika melintas di jalan tol Trans Sumatera adalah
Terkadang ada hewan-hewan yang tiba-tiba melintas seperti yang saya alami ketika akan masuk ke gerbang tol Kota Baru.
Di mana ada beberapa ekor sapi yang tiba-tiba melintas.
Oke, sekarang kita sedang menuju ke Palembang.
Setelah sempat berkeliling-keliling selama beberapa hari di Lampung,
Kita menuju Palembang kurang lebih sekitar
4,5 jam lewat jalur tol Kota Baru Itera ke jalan tol Kayu Agung nantinya di Palembang.
Ruas jalan tol yang menghubungkan Kota Bandar Lampung dan Kota Palembang ini baru diresmikan pada bulan Januari 2021 lalu.
Ketika melakukan perjalanan panjang, jangan memaksakan diri untuk menyetir.
Apabila badan sudah terasa lelah, terutama bila rasa kantuk menyerang.
Berdasarkan pengamatan kami, ada sekitar 17 rest area yang terdapat di sepanjang tol dari Lampung menuju Palembang.
Rest area di kilometer 87 ini terbilang lengkap.
Fasilitas utama seperti toilet, musola, dan tempat makan tersedia.
Meski demikian, rest area masih tampak sepi.
Prima, salah satu pedagang di rest area berharap mudik Lebaran tahun ini membawa berkah bagi dirinya dan para pedagang lainnya di rest area tersebut.
Harapannya rame lah kayak.
Waktu nggak ada ini lockdown, waktu nggak ada corona, pengennya ramai terus.
Jadi bisa kontrakan bisa kebayar, karyawan bisa kebayar.
Di rest area ini kami sempat berbincang dengan salah satu pengendara yang juga menuju ke arah Palembang.
Ia memperingatkan kondisi jalan yang buruk di beberapa bagian.
Menurut saya dari sini sampai Lampung Utara agak mendingan.
Tapi lewat sana banyak yang rusak.
Waktu itu ya, saya nggak tahu sekarang.
Dan benar saja, memasuki kilometer 120, kami sering menjumpai sisi jalan yang sedang diperbaiki.
Bahkan banyak ruas jalan yang rusak parah.
Kondisi jalan yang rusak membuat perjalanan menjadi terhambat.
Waktu tempuh yang diperkirakan sebelumnya 4,5 jam, pada kenyataannya memakan waktu hampir 6 jam.
Tentunya kondisi jalan yang rusak menjadi pekerjaan rumah yang harus diselesaikan.
Sebelum mudik Lebaran dimulai.
Tim Liputan CNN Indonesia, Palembang, Sumatera Selatan.